Ya, aksi wanita muda yang membuang darah dagingnya sendiri yang baru lahir.
Terekam kamera pengawas.
Nah, lagi-lagi nih ya, hal miris terjadi.
Sebelum membuang sang buah hati,
Perempuan yang bekerja sebagai karyawati perusahaan swasta di Bekasi, Jawa Barat.
Ini mengaku menganiaya sang bayi hingga meninggal dunia.
Inilah detik-detik tersangka DF membuang jasad bayi yang baru dilahirkannya.
Ke bak sampah di kawasan Tegal Danas, Cikarang Pusat, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Usai membuang anaknya sendiri, pelaku langsung pergi menggunakan ojek online yang sudah dipesan.
Kasus ini terungkap setelah warga menemukan bayi dan melaporkan ke Polsek Cikarang Pusat.
Bermodalkan CCTV yang terpasang di depan rumah kontrakan,
Polisi berhasil mengungkap identitas dan membekuk tersangka di rumah kontrakannya kurang dari 24 jam.
Pelaku mengaku sebelum membuang bayi hasil hubungan gelapnya dengan sang pacar,
Sang bayi terlebih dahulu dicekik.
Dia mengaku malu karena memiliki anak di luar nikah.
Kami koordinasi dengan RT.
Pemilik kontrakan dibuka, ternyata di dalam kontrakan semuanya berceceran darah.
Di dalam kontrakan.
Mereka keluar pas Grabnya di depan. Saat itulah dibuang almarhum atau bayi itu ke sampah di samping kontrakan. Kenapa?
Sebelumnya apa pacar Mbak sendiri tahu nggak bahwa Mbak kondisinya?
Dalam keadaan hamil, Mbak.
Pacar tahu nggak adik hamil?
Polisi berhasil menyita pil pelancar haid, pakaian, serta rekaman CCTV.
pelaku terancam pasal tiga ratus empat puluh satu kuhp dengan undang undang no dua puluh tiga tahun dua ribu dua

namun tak sama aja semuanya diri marvel rusuknya masukli deine pa compan
daerah itu biasanya bayi ini maupun peti seluruhnya sepertinya los dan belui isi
tengok door kita mengapa tissot kelihatan tidak pertama saja